Jeda kompetisi selama 2 minggu karena adanya FIFA Matchday.
Dimanfaatkan Persebaya Surabaya untuk meningkatkan kekuatan tim.
Setelah selama seminggu pemain digenjot dengan latihan fisik,
Kali ini latihan taktikal mulai dilakukan.
Latihan yang digelar di Stadion Gelora 10 November Surabaya, Jawa Timur pada Senin sore.
Belum diikuti seluruh pemain.
Selain karena adanya pemain yang cedera.
Dua pemain Persebaya masih memperkuat timnas.
Menurut pelatih sementara Persebaya Surabaya, Uston Nawawi,
Latihan taktikal ini sebagai persiapan melawan Madura United.
Dalam laga tandang yang akan digelar di Stadion Gelora Bangkalan Madura 17 September mendatang.
Ya, Madura tentunya tim bagus ya, apalagi mereka di table kan di nomor.
Terus dia kan nggak pernah kalah juga.
Kekuatannya hampir merata ya di belakang, tengah, sama depan.
Kabar adanya nama pelatih kepala baru Persebaya Surabaya.
Ramai disebut oleh publik sepak bola di kota Surabaya.
Sosok tersebut adalah Joseph Gobal.
Pelatih 47 tahun.
Asal Spanyol yang pernah menjadi pelatih di kancah sepak bola Asia.
Pelatih sementara Persebaya Uston Nawawi mengaku belum menerima pengumuman resmi dari manajemen Persebaya.
Terkait sosok pelatih yang belum pernah merumput di Liga Sepak Bola Indonesia tersebut.
Sementara itu, kapten tim Persebaya berharap siapa pun pelatih kepala baru nantinya akan membawa Persebaya ke prestasi yang semakin baik.
Sebenarnya saya belum dengar ya masa itu soal pelatih baru, tapi ya.
Semoga ini jadi momen yang baik.
Semoga membawa aura yang baik lagi untuk Persebaya.
Semoga Persebaya semakin lengkap.
Semoga dengan kehadiran pelatih baru ini bisa membawa
Sesuatu yang baik untuk Persebaya, bisa membawa Persebaya lebih berprestasi lagi, Mas.
Sejak pelatih Aji Santoso mengundurkan diri dari kursi pelatih kepala Persebaya.
Uston Nawawi menggantikannya sebagai pelatih kepala sementara.
Selama dilatih Uston Nawawi, Persebaya menunjukkan tren positif dengan 4 kali menang dan 1 kali seri.
Manajemen Persebaya yang ingin mempertahankan Uston sebagai pelatih kepala.
Kendala lisensi kepelatihan Uston Nawawi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.